Ngelayat dulu ya.
Amira, maafin Mama, Mama nggak sengaja.
Mama ketakutan karena tadi banyak orang sayang.
Nggak sengaja apa, Ma?
Mama, Mama, Mama tadi nggak sengaja.
Mecahin keramik waktu mama ke mall.
Dan Mama dipelototin orang.
Aida tuh seneng banget punya ibu terbaik sedunia.
Buanan ini semuanya mimpi kan?
Ibu baik-baik aja kan, Bondan?
Ibu baik-baik aja kan?
Itu tadi bukan mimpi, Da.
semuanya lagi kematan

aku ingin beragaman
Ibu. Untung tadi.
Kata tetangga.
Aida dirawat di rumah sakit ini.
Ibunya Aida meninggal, San.
Enggak mungkin.
Mungkin.
Enggak, ini nggak.
Aida.
Ya Allah.
Kenapa tinggalin Aida, Bu?
Ibu kenapa tinggalin Aida,
Ikhlas memberikan.
Kamu harus ikhlasin.
Sudah, ibu kamu sudah pergi, Nak.
Sudah, jangan menangis.
Nanti dia nangis juga di sana.
Aida, ya. Sudah sayang ya, ikhlaskan ya.
Oma. Oma sayang kok sama Aida.
Jangan sedih ya. Kamu harus ikhlas.

Halo?
Halo Ra, jangan tutup.

Jangan cari alasan ya, Za. Ibunya.

Ya udah, aku sekarang ke sana ya.
Bagaimana keadaan kedua orang itu?
Kenapa aku sepengecut ini?
Kenapa tadi aku nggak berhenti?
Dan bawa mereka ke rumah sakit.
Kenapa aku jadi ketakutan?
Cuma gara-gara lihat orang banyak tadi.
Aku ngelayat dulu ya.
Mama nggak sengaja. Mama.
Mama ketakutan karena tadi banyak orang, sayang.
Gak sengaja apa, Ma?
Mama tadi nggak sengaja.
Mecahin keramik waktu mama ke mall.
Dan Mama dipelototin banyak orang, sayang.
Kayak hitam-hitam gini mau ke mana sayang?
Kan tadi aku udah bilang, Ma.
Aku mau ngelayat.
Tahu Aida kan, temen aku.
Mamanya dia meninggal.
Kenapa bisa kebetulan?
Lalu orang yang ketabrak tadi bagaimana keadaannya?
Jangan-jangan orang yang aku tabrak tadi juga meninggal.
Yuk, yuk kita pulang semua ya.
Kamu jangan ikut ikutan, kamu tinggal di sini.
Kamu kan tunangannya Aida.
Oke, aku tunggu sini nih.
Kita pulang aja yuk.
Enggak, aku masih mau di sini.
Kamu ingat kan, ayah kamu itu masih di rumah sakit.
Dan dia belum sadar.
Jadi aku pikir mungkin lebih baik kamu ada di samping dia begitu dia buka mata nanti.
Ya, kamu benar.
Tapi aku masih mau di sini.
Aku mau di sini, aku masih mau temenin ibu.
Kalau kamu mau pulang, kamu pulang aja duluan.
Ibu tenang ya, Bu. Aida akan
ibu tenang ya ibu
ibu tenang ya ibu
Ikhlas.
Bu.
Tenang.
Ida bakal jagain Bapak, Bu.
Aida jagain Bapak.